Informasi berikutnya, usai diguyur hujan deras sejak dini hari, 3 RT di kawasan Bataran Kali Semongol, Kelurahan Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat terendam banjir hingga 60 cm.
Saudara, inilah suasana pemukiman padat penduduk di Kelurahan Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat pada Jumat siang.
Banjir terjadi akibat meluapnya Kali Semongol yang tak mampu menampung debit air yang cukup tinggi.
Sebanyak 3 RT terendam banjir karena lokasi yang berdekatan dengan kali.
Tingginya banjir membuat warga terpaksa bertahan di rumahnya masing-masing.
Banjir yang merendam pemukiman warga di Kalideres, Jakarta membuat sejumlah warga lansia dan anak balita terpaksa dievakuasi menggunakan perahu karet.
Mereka dievakuasi ke rumah susun yang berdekatan dengan lokasi banjir.
Meski demikian, tak sedikit juga warga yang masih bertahan di dalam rumah.
Para korban banjir berharap pemerintah setempat melakukan upaya penanganan banjir agar lokasi ini tak menjadi langganan banjir.
Sementara itu, hujan deras sejak Jumat dini hari juga membuat jalur tol Sedyatmo arah Bandara Internasional Soekarno-Hatta terdampak banjir.
Banjir mengenangi tol Sedyatmo arah Jakarta kilometer 22.
Dan 31 arah Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Situasi lalu lintas terganggu genangan.
Bahkan macet di sekitar area banjir.
Petugas Jasa Marga bersiaga di lokasi untuk mengatur lalu lintas dan melakukan upaya penyusutan genangan.